Saudara, Kementerian Agama Indonesia mengingatkan.
Jemaah haji untuk tidak membentangkan bendera dan juga spanduk.
Yang menunjukkan identitas personal atau kelompok tertentu.
Anggota tim Media Center Kementerian Agama mengingatkan.
Kepada jemaah haji Indonesia untuk selalu menaati sopan santun.
Atau aturan di Masjid Nabawi.
Jemaah dilarang membentangkan spanduk, barang, atau bendera.
Yang menunjukkan identitas personal atau kelompok tertentu.
Di dalam maupun di luar kompleks masjid.
Jemaah haji juga diingatkan untuk tidak berkerumun lebih dari 5 orang.
Di area Masjid Nabawi dan juga Masjidil Haram.
Tidak diperbolehkan atau diperkenankan, yaitu membentangkan spanduk.
Baik spanduk itu masalah partai ataupun yang lain dilarang.
Kemarin kita pertemuan dengan kepolisian di Nabawi.
Itu disampaikan kepada kami dari Linjam, dari bidang ibadah, dari Seksus.
Itulah penekanan pada jamaah.
Dilarang keras untuk membentangkan yaitu spanduk dalam bentuk apa pun.
Ini menjadi perhatian karena kemarin terbukti sudah ada yang ditangkap.
Dan syukur alhamdulillah dengan negosiasi oleh Linjam Seksus.
Akhirnya dikeluarkan dari kantor kepolisian.